Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Perjalanan Indonesia sebagai bangsa merdeka mencapai usia 73 tahun pada 17 Agustus mendatang.
Selama itu pula Indonesia telah dipimpin oleh para presiden yang menorehkan prestasi hingga kontroversi selama masa jabatannya.
Di Museum Kepresidenan Balai Kirti Bogor, produser lapangan CNN Indonesia Manggar Fatani
Akan mengajak kita untuk menembus lorong waktu lewat peninggalan dan buah pemikiran para presiden kita terdahulu.
Sebuah museum yang merefleksikan masa kepemimpinan Presiden-Presiden Indonesia yang telah purna tugas.
Berdiri tepat di belakang Istana Bogor, Jawa Barat.
Di Museum Kepresidenan Balai Kirti ini tersimpan barang-barang peninggalan Presiden Indonesia.
Museum yang resmi beroperasi pada tahun 2014 ini adalah gagasan Presiden ke-6 Indonesia.
Yang akrab disapa SBY sebagai tempat untuk mengabadikan pencapaian pemimpin Indonesia.
Di setiap era.
yang dipersembahkan oleh beliau kepada bangsa indonesia
Mempelajari bagaimana ide-ide pemikiran para presiden, bagaimana para presiden itu memimpin bangsanya, bagaimana para presiden itu menghasilkan karya-karya capaian yang dipersembahkan oleh beliau kepada bangsa Indonesia, menjadi pemicu atau memberikan motivasi dan dorongan kepada generasi muda.
Asal-usul gagasan dan buah pemikiran para presiden RI ini.
Juga dapat ditelusuri dari koleksi buku mereka di perpustakaan kepresidenan di museum ini.
Terdapat juga area membaca untuk para presiden dan keluarganya saat berkunjung ke museum.
Memasuki inti Museum.
Kepresidenan adalah ruang galeri.
Di mana terdapat 280 koleksi pribadi Presiden Indonesia.
Area galeri terbagi menjadi 6 klaster yang dikhususkan untuk masing-masing presiden.
Berada di area ini, kita seolah masuk ke lorong waktu.
Kembali ke masa kepemimpinan para presiden terdahulu.
Menyusuri lorong waktu di Museum Kepresidenan.
Kita diajak untuk memahami karakter para pemimpin Indonesia.
Mulai dari gaya kepemimpinan hingga pencapaian masing-masing presiden.
dan juga kemampuan pemimpin

Harapannya tentu agar masyarakat bisa lebih mengapresiasi prestasi yang ditorehkan.
Oleh para pemimpin bangsa ini.
Selain memajang replika baju safari berwarna putih khas Presiden Soekarno,
Galeri Sang Proklamator juga memasang foto-foto Soekarno.
Saat bertemu tokoh-tokoh pemimpin dunia di masanya.
Di usia negara yang baru merdeka saat itu, Soekarno menunjukkan martabat bangsa Indonesia.
Dengan bersanding sejajar bersama tokoh dunia.
Lain lagi dengan galeri Bapak Pembangunan Presiden Soeharto.
Yang galerinya berisi penghargaan di bidang pembangunan yang diakui dunia internasional.
Galeri Presiden B.J. Habibie yang menggantikan posisi Presiden Soeharto saat lengser.
Mencirikan dirinya sebagai bapak teknologi Indonesia.
Dengan koleksi pesawat model ciptaannya.
Presiden keempat Indonesia, Kiai.
Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur dikenal sebagai tokoh pluralisme Indonesia.
Ia pun diakui sebagai pemimpin yang populis, terlihat dari baju kerja Gus Dur.
Yang terdiri dari baju batik, kain sarung dan peci.
Yang sangat khas jika dibandingkan dengan baju safari yang dikenakan presiden lainnya.
Galeri kelima adalah milik presiden perempuan pertama di Indonesia, Megawati Soekarno Putri.
Yang menarik dari koleksi pribadi Putri Proklamator ini adalah
Satu set cangkir dan vas bunga yang menjadi benda favorit sang presiden selama di

Galeri terakhir yaitu Galeri Presiden Yudhoyono.
Bersanding dengan baju dinas Angkatan Daratnya,
Terdapat album lagu-lagu dan buku puisi karangan sang presiden ke-6 Indonesia ini. Manggar Fatani, Bogor.